Sabtu malam, warga korban gempa bumi di Palu, Sulawesi Tengah mulai kehabisan bahan makanan.
Akibatnya mereka mulai menyerbu toko-toko untuk memenuhi kebutuhan.
Menurut warga, mereka belum mendapatkan bantuan apa pun.
Inilah suasana di sebuah minimarket yang berada di Jalan Sisingamangaraja, Palu, Sabtu malam.
Ratusan warga mendobrak minimarket dan menjarah barang-barang yang ada di dalamnya.
Warga mengaku terpaksa melakukan hal ini karena telah kehabisan bahan makanan dan minuman.
Toko-toko pun banyak yang tutup pasca kejadian gempa bumi Jumat kemarin.
Warga juga belum mendapatkan bahan bantuan dari pihak terkait. Bantuan apa dari Pemda? Belum ada. Kami belum dapat apa-apa ini. Ngecek jenazah juga manual, sendiri-sendiri. Cek Jenazah aja kami cari satu-satu. Nggak bisa, pokoknya mereka bilang cari sendiri, buka sendiri begitu. Nah, untuk bahan makanan sendiri? Belum ada apa-apa. Ya? Kami masih anu sendiri. Sudah Kehabisan itu? Ya itulah, kehabisan, makanya ikut-ikut yang begini. Supaya saya tidak tahu ya kan. Di lapangan. Sekarang ada bantuan nggak dari pemerintah? Baik, kalau itu kita belum tahu, Pak. Kalau Abang rasakan ada nggak? Sepertinya akan
Hingga Sabtu malam masih terasa beberapa kali gempa susulan berskala kecil.
Banyak warga menginap di halaman rumah.

Riko Hardiansyah, Palu.